Teman, kalau yang mau ngambil muatan daerah Dadaab, sekarang tangkurak-tangkuraknya keluar lagi.
Inilah video yang viral di media sosial, menampilkan seorang supir truk yang menjadi korban pemerasan.
Dan memberi peringatan untuk sopir lain agar lebih waspada.
Aksi pemerasan itu dialami saat korban mengendarai truk dan melintasi di kawasan Kapuk Muara.
Penjaringan, Jakarta Utara pada Selasa kemarin.
Akhirnya polisi menangkap satu dari tiga tersangka pemerasan.
HS ditangkap di kediamannya di kawasan Kamal Penjaringan dalam kurun waktu kurang dari 1 kali 24 jam.
Dari pelaku disita pula barang bukti uang sisa hasil aksinya dan kupon izin melintas sebagai dalih pemerasan.
Dalam aksinya, HS bersama dua rekan lainnya kerap memberhentikan truk tersebut untuk memberikan kupon izin melintas.
Dengan dalih sebagai putra daerah.
Kawanan ini meminta uang kepada korbannya sekitar Rp300.000 sebagai upah pengawalan.
Diketahui kawanan ini menyasar truk-truk dari luar Jakarta.
Sementara uang hasil pemerasan itu digunakan untuk kebutuhan sehari-hari.
Sudah melakukan aksinya sebanyak 10 kali.
Menurut pengakuan AS ini sudah 10 kali.
Jadi memang sudah menjadi mata pencarian.
Kalau motifnya disampaikan oleh AS bahwa dia ini sebagai sablon, buruh sablon, jadi motifnya ekonomi. Namun karena sudah berkali-kali sehingga ini meresahkan. Jadi kita mengambil tindakan tegas untuk mengamankan.
Sejauh ini polisi masih memburu dua tersangka lainnya, F dan I, yang hingga kini masih buron. Macam-macam. Karcisnya ada yang 200, ada yang 300, ada yang 500 pemaksaan.
Sementara atas perbuatannya, tersangka HS akan terancam hukuman 9 tahun penjara.
Gunawan Sugro, Jakarta.